Digitalisasi.
IoT, teknologi harus menjadi berdampingan dalam aktivitas pertanian kita.
Karena zaman sudah maju, kalau kita masih konvensional ya kapan pun bertani pasti capek, kita nggak akan pernah punya kepastian pasar, kita tidak akan pernah tahu harga, kita akan selalu ketinggalan dengan masalah ini.
Saat anak muda kita meninggalkan pertanian, hancur negara ini.
Jadi ayo anak muda Indonesia, kita kembali ke sektor pertanian, ini adalah kekuatan bangsa kita.
digitalizasi iot technologi
digitalizasi iot technologi
Desa Gobleg di Kecamatan Banjar, Kabupaten Buleleng, Bali, menjadi desa yang terletak di dataran tertinggi Pulau Dewata.
Desa yang berada di ketinggian 1.300 meter di atas permukaan laut ini dianugerahi tanah yang subur dan air yang melimpah dari Danau Tembelingan dan Danau Buyan.
Tak heran, pertanian menjadi sektor utama penggerak ekonomi warga Goblek.
Segala jenis rupa sayur dan buah bisa tumbuh di sana.
Namun, sistem pertanian di Desa Goblek sedikit berbeda dengan daerah lainnya.
Perangkat teknologi mutakhir berbasis Internet of the Things biasa terpasang di lahan lahan milik warga.
Baik itu dengan IoT, Internet of Things, baik itu dengan mekanisasi, kita ramu dengan smart farming.
itu yang kami kerjakan di pertanian mudah keren sejak dua ribu sembilan belas
Kami bersama teman-teman melakukan otomatisasi di bidang pertanian kami.
Digitalisasi, IoT, teknologi harus menjadi berdampingan dalam aktivitas pertanian kita.
Karena zaman sudah maju, kalau kita masih konvensional ya kapan pun bertani pasti capek.
Kita nggak akan pernah punya kepastian pasar, kita tidak akan pernah tahu harga, kita akan selalu ketinggalan dengan masalah ini.
Agung Wedetama adalah tokoh sentral yang mendorong para petani di Desa Goblek.
Untuk melakukan pertanian pintar atau smart farming.
Pria kelahiran Singaraja 27 November 1984 ini berusaha membangun value chain atau mata rantai pertanian terintegrasi.
Ia menggabungkan teknologi, budaya, dan kearifan lokal dalam sistem pertanian di masyarakat Bali.
Semua berawal saat Gung Weda baru saja menamatkan gelar magisternya dari jurusan Teknologi Informasi Universitas Gadjah Mada. Saat
Kembali ke desa, ia melihat banyak petani yang kesulitan memaksimalkan hasil pertaniannya karena hanya bisa mengandalkan musim untuk bercocok tanam.
Sedangkan pasar juga tidak bisa memastikan kualitas, kuantitas, dan kontinuitas produk yang didapat dari petani.
Hal itu membuat harga komoditi fluktuatif dan terkadang menimbulkan kerugian.
Gung Weda kemudian menggagas gerakan Petani Muda Keren di tahun 2014.
Ia membuat wadah untuk para petani bisa memecahkan segala permasalahan yang kerap dihadapi.
Bagaimana di hulu kita bersama teman-teman petani membuat produk yang berkualitas, membuat produk dengan biaya rendah, membuat produk dengan produktivitas tinggi.
Sehingga menghasilkan produk yang baik yang bisa dipasarkan di hilir.
Di hulu juga kami bersama teman-teman berusaha untuk mengempower petani, bagaimana kita mengencourage petani agar petani itu naik level sejahtera.
Bagaimana segala macam permasalahan yang ada di bidang.
Pertanian, baik itu permasalahan penyakit, permasalahan produktivitas, permasalahan finansial, permasalahan pupuk, apa pun bisa kita urai bersama-sama dalam bentuk mata rantai tadi.
Teknologi menjadi jurus ampuh bagi para anggota petani muda keren.
Dengan automasi dan mekanisasi seperti yang terpasang pada alat sprinkle ini, pekerjaan petani di ladang menjadi lebih efisien.
Proses penyiraman, irigasi, hingga pemupukan bisa dijadwalkan melalui aplikasi di telepon pintar.
Pekerjaannya pun bisa dilakukan hanya dengan sekali klik dalam genggaman.
Kelembapan dan pH tanah juga bisa dipantau dan dikontrol melalui aplikasi.
Begitu pula pengawasan, petani bisa melihat langsung ladang dan sawahnya dari mana saja dan kapan saja menggunakan perangkat CCTV yang terpasang di ladang dan terhubung ke ponsel genggam. Sulaiman
Tahu cost pertanian tinggi itu ya di kebun, yang di on farm ya.
Jadi petani itu butuh waktu 8 sampai 12 jam, bahkan 16 jam sehari, cuma butuh hanya untuk menyiram.
Jadi itu cost time-nya banyak sekali. Tapi dengan smart farming 15 menit, 10 menit sudah tersiram semua dengan precision farming gitu.
Yang kedua monitoring. Jadi petani bisa monitoring dengan CCTV di kebun, bisa ngecek kebun di mana saja.
Jadi petani bisa lebih banyak aktivitasnya, tidak cuma habis di kebun.
Sehingga mereka bisa buka kebun baru, mereka bisa mengembangkan keahlian, mereka bisa ikut pelatihan, menyelenggarakan workshop atau apa pun sehingga bisa lebih holistik kegiatan pertaniannya.
Manfaat kecanggihan teknologi dirasakan betul oleh Gede Suardika.
Petani sayur mayur itu merasa pekerjaannya jauh lebih ringan. Produktivitas lahannya pun terjaga.
Sayur dan buah seperti cabai, timun, dan alpukat bisa dipanen kapan saja, tak tergantung musim.
Tentu saja perbedaannya sangat signifikan ya.
Jadi kami kalau menyiram kebun itu dengan luasan 1 hektar, itu bisa, kalau dengan cara manual, itu bisa menghabiskan waktu sampai 3 hari.
Kalau kami cukup dengan hitungan menit, kebun kami sudah terairi dan tersiram dengan rata.
Otomatis penghasilan kami jadi meningkat karena kontinuitas berproduksi kami jadi lebih bagus gitu.
Jadi kami bisa bertani tidak hanya mengandalkan musim, tetapi sepanjang tahun kami bisa melakukan aktivitas ini.
Untuk memasang satu instalasi perangkat teknologi ini, petani memerlukan biaya investasi antara 25 hingga 35 juta rupiah.
Harga yang tidak murah, tapi tentu saja sebanding dengan manfaat dan hasil pertanian yang semakin produktif.
Tergantung letak dan tempatnya gitu.
Jadi kalau mata airnya dekat, sumber air dekat lebih murah karena pompa yang dibutuhkan lebih kecil gitu.
Kalau lebih jauh mungkin lebih besar begitu.
Dan itu kita sudah proving di banyak tempat, satu kali tanam cabai saja untuk hortikultura sudah balik modal.
Jadi 6 bulan investasi 25 sampai 35 juta itu balik modal.
Dan investasi itu bisa digunakan 10 sampai 15 tahun. Lama sekali.
Setiap instalasi dilengkapi dengan panel surya sebagai sumber daya.
Petani tidak memerlukan biaya tambahan untuk elektrifikasi.
Atau biaya listrik.
Pertanian modern berbasis teknologi ini juga diklaim bisa menghemat air.
Jadi banyak sekali, termasuk juga cost air gitu.
Jadi yang air yang sebelumnya satu minggu mungkin butuh 2 kubik gitu untuk lahan segini. Gitu.
Ini apa namanya? Sorry, per hari gitu, sekarang per minggu. Oh, habis cuma 2 kubik gitu.
Jadi hemat sekali. Gitu.
Hemat dengan menggunakan smart farming.
Untuk meringankan pendanaan setiap kali pengadaan instalasi teknologi maupun biaya tanam.
Gung Weda menginisiasi pembentukan koperasi.
Saat ini Gung Weda sedang mengembangkan sebuah fintech bernama Nabung Tani.
Aplikasi ini semacam tabungan simpan pinjam berbasis digital.
Jadi contoh ada petani yang butuh pendanaan untuk nanam kentang 10 are misalnya.
Dia butuh 10 juta, sejuta sejuta patungan kasih ke koperasi.
Koperasi akan mengkonversi menjadi pupuk, bibit, apa pun yang dibutuhkan petani untuk menanam kentang.
Setelah panen dijual koperasi, uang dikembalikan.
Koperasi dari petani oleh petani dan untuk petani ini juga berfungsi memangkas rantai pasar.
Agar petani tidak terjebak dalam permainan harga pengepul atau tengkulak.
Setiap hasil panen langsung disetorkan ke koperasi dan dicarikan pasar.
Di hilir, Gung Weda membuat aplikasi khusus.
Untuk menyerap hasil panen dari para petani dan mendistribusikannya ke pasar.
Melalui unit usaha Bali Organik Subak atau Bos Fresh.
Ia mendistribusikan hasil pertanian baik ke pasar retail, hotel dan restoran.
Maupun pengiriman kepada pembeli individu yang bisa memesan melalui aplikasi.
Dengan aplikasi ini, fair trade atau perdagangan berkeadilan diharapkan bisa terbangun.
Petani tahu berapa produknya dijual di pasaran.
Sehingga tidak lagi dibeli di petani semurah-murahnya, dijual ke pasar semahal-mahalnya.
Jadi yang untung cuma pengepul di hilir saja gitu.
Gung Weda juga memanfaatkan big data untuk menjamin kontinuitas produk tetap terjaga.
Setiap menanam, petani akan mengisi data tentang tanaman apa yang ditanam.
Berapa jumlahnya dan berapa luas lahannya?
Akan ada algoritma khusus yang menghitung perkiraan panen dan terhubung dengan aplikasi.
Sekarang petani nanam brokoli gitu di bulan ini.
2 bulan kemudian akan ada notifikasi perkiraan panen brokolinya dan berapa jumlah panen brokoli.
ini adalah hal yang penting untuk big data
Jadi kami jauh-jauh hari sudah bisa cari pasar.
Karena tantangan pertanian kita di Indonesia yang sangat konvensional.
Sekarang panen, sekarang cari pasar.
Gitu. Akhirnya harga murah kadang-kadang nggak laku.
Tapi kalau kita bisa cari pasar jauh-jauh hari, kita akan dapat pasar yang bagus.
Kalau diolok-olok ya pasti masa jauh-jauh sekolah jadi petani kan gitu.
Tapi saya memiliki keyakinan bahwa pertanian ini akan memberi dampak.
Yang signifikan lah untuk perekonomian Bali dan perekonomian keluarga khususnya.
Regenerasi seakan menjadi permasalahan klasik yang mengancam keberlangsungan profesi petani di Pulau Bali.
Saat ini, jumlah petani di Pulau Dewata berdasarkan data BPS tak lebih dari 500 ribu orang.
Persennya berusia 45 tahun ke atas.
Padahal nenek moyang orang Bali adalah seorang petani.
Megah dan tertatanya sistem pertanian Subak yang sudah diakui sebagai situs warisan budaya oleh UNESCO menjadi buktinya.
Tahun 1980, Bali mendapatkan ledakan ekonomi.
empat puluh tahun kemudian ya tahun dua ribu

Bali mendapatkan kehancuran ekonomi karena pariwisata meninggalkan pertanian.
Nah, ini kami bersyukur jujur sebagai petani.
Jadi orang Bali sekarang sadar, ternyata mereka sadar ternyata pertanianlah wit kita, asal kita.
Jadi hampir semua kegiatan budaya, apa namanya, bahkan agama kami di Bali lahir dari pertanian gitu.
Kesejahteraan petani yang masih kurang memadai ditengarai menjadi salah satu penyebabnya.
di tahun dua ribu dua puluh satu
Menurut Badan Pusat Statistik,
Nilai tukar petani atau NTP Provinsi Bali menjadi yang terendah di seluruh Indonesia.
NTB Bali hanya mendapat indeks 93.
NTP adalah rasio antara indeks harga yang diterima petani dengan indeks harga bayar.
Yang menjadi salah satu indikator kesejahteraan petani di suatu wilayah.
Jika NTP kurang dari 100, berarti petani mengalami defisit atau kerugian.
Hal itu yang membuat sebagian besar masyarakat Bali.
Memilih bekerja di sektor pariwisata dan meninggalkan sawah dan ladang.
Dewa Putu Artajaya, petani muda berusia 30 tahun ini.
Juga sempat ragu saat memilih terjun ke kebun.
Latar belakang lulusan S2 dari Ibaraki University Jepang.
Membuatnya sempat merasa gengsi untuk melanjutkan profesi petani.
Kalau diolok-olok ya pasti masa jauh-jauh sekolah jadi petani kan gitu.
Tapi saya memiliki keyakinan bahwa.
Pertanian ini akan memberi dampak yang signifikan lah untuk perekonomian Bali.
Dan perekonomian keluarga khususnya.
Warisan lahan yang berhektar hektar dari orang tuanya.
Menjadi alasannya mau tidak mau kembali ke sektor pertanian.
Dewa ingin meneruskan jerih payah ayahnya yang kini sudah lanjut usia.
Jadi saya itu karakternya tidak suka yang mencari yang.
Sudah banyak itu ya.
Jadi saya mencari peluang di mana sih masih ada pekerjaan yang kosong kan gitu.
Kalau kita di pariwisata kan sudah berjubel di Bali itu yang masuk pariwisata ya.
Akhirnya kan juga ngantri untuk mendaftar.
Di sisi lain ada peluang petani kan gitu.
Petani tidak banyak yang menggeluti itu.
Melihat gerakan petani muda keren di Goblek melalui media sosial Facebook.
Membuatnya tertarik untuk ikut serta memanfaatkan teknologi dalam bertani.
Baginya, sosok Gung Weda yang selalu mendorong dan memotivasi anak muda.
Untuk melakukan smart farming sangat menginspirasi.
Ya, sangat membantu, sangat membantu dari segi memotivasi.
Sehingga saya sebelum ketemu Beli Agung Weda itu.
Saya memang merasa agak sedikit minder ya menjadi seorang petani.
Tapi setelah itu, oh ternyata pertanian ini luas dan memiliki prospek.
Jadi keraguan itu mulai memudar dan sekarang semangat lagi untuk petani.
Saya rasa kalau seorang anak muda yang kenal beliau pasti mau bertani.
Kalau udah ngobrol dan langsung ketemu dengan Beli Agung Weda.
Kini, Dewa sedikit demi sedikit mulai mengintegrasikan penggunaan teknologi dalam bertani.
Ia memadukan pertanian manggis, mangga, dan durian berbasis organik.
Dengan peternakan babi dan sapi.
Pupuk untuk tanaman ia buat sendiri dari olahan sisa sisa kotoran hewan ternak.
Dari usahanya itu, kini kebunnya jauh lebih produktif.
Kalau mangga udah 20 ton setahun.
Dia kan sekali musim ya.
Tapi kalau apa namanya untuk kebunnya aja kan kita juga beli dari luar.
Kemudian untuk duriannya 3 ton.
Teknologi sprinkle pada pertanian holtikultura yang diterapkan di petani muda keren.
Kini memantiknya untuk ikut mencari cara perawatan lahan yang lebih efektif.
Pada perkebunan dengan lahan lebih luas.
Seperti ini luasan lahan ini seperti ini kan kalau disemprot dengan manual.
Pengendalian hama seperti itu kan membutuhkan banyak tenaga dan biaya.
Ke depan kan sudah ada teknologi drone untuk menyemprotnya.
Ke depan harapan saya seperti itu.
Selain regenerasi petani muda.
Permasalahan yang kerap dihadapi oleh petani adalah penurunan tingkat kesuburan tanah.
Hal itu juga sempat dirasakan oleh para petani di Desa Goblek.
Gede Suardika bercerita, sejak dulu Gobleg terkenal sebagai salah satu penghasil kopi terbaik di Bali.
Namun semuanya berubah saat generasi ayah dan kakeknya.
Sangat tergantung dengan pupuk kimia yang pada akhirnya merusak tanah.
Itu berawal dari pupuk-pupuk bersubsidi.
Yang dianjurkan kepada petani kopi kami untuk menggunakan pupuk itu.
Nah, musibah mulai datang gitu.
Naungan kami juga mulai mati.
Pada saat itu kebiasaan perilaku petani kami juga mulai berubah.
Karena kalau tidak kimia, mereka tidak yakin bisa menghasilkan sesuatu.
ketika petani muda keren
mereka juga tidak yakin bisa menghasilkan sesuatu
Di Petani Muda Keren,
Para petani didorong untuk menerapkan laku pertanian organik.
Setiap tahapan proses pertanian.
Tidak diperkenankan menggunakan bahan kimia apa pun.
Untuk nutrisi, tanah diberi pupuk organik.
Namun Gung Weda menjelaskan pupuk organik berbeda dengan bahan organik.
Kotoran ternak dan sisa sisa daun atau batang pasca panen.
Tidak boleh langsung saja diletakkan di tanah untuk proses pengeburan.
Melainkan harus diolah bersama.

Setelah itu bahan yang telah tercampur ditambahkan mikroba fermentor.
Dan didiamkan selama 21 hingga 30 hari.
Banyak petani kita langsung meletakkan bahan organik di kebunnya.
Dan itu nggak bagus.
Apa itu bahan organik?
Kotoran sapi, kotoran kambing, segala jenis daun-daunan.
Segala jenis bangkai, itu bahan organik.
Kalau itu langsung kita letakkan di kebun, berbahaya.
Karena kebun kita bisa terserang penyakit, antraknosa, diplodia.
Banyak sekali karena bahan-bahan organik tersebut masih membawa amonia.
Sementara untuk menjaga tanaman dari hama,
Para petani muda keren menggunakan biopestisida.
Kita menggunakan agen hayati dan biopestisida.
Agen hayati seperti Trichoderma, Pseudomonas, Beauveria, Metarhizium.
Itu kita gunakan agen-agen hayati.
Jadi kami bilang mikroba yang ada pada lingkungan gitu, pada tanah, pada daun.
Jadi TNI Polri-nya kita siapkan sehingga saat ada serangan yang masif.
Dari serangga yang tidak bertanggung jawab bisa dilawan oleh mikroba itu.
Gung Weda memupus stigma dan mengajarkan kepada generasi sebelumnya.
Bahwa bertani organik jauh lebih aman, irit, dan tak susah dilakukan.
Setelah kami menggunakan organik, menggunakan agen-agen hayati.
Jadi kami bertani jadi lebih mudah dan lebih murah.
Dan terutama kami bisa menjaga tanah kami tetap sehat.
Kemudian kami bertani dengan aman, tanpa kimia sintetis.
Yang tentu saja bukan hanya membahayakan tanah.
Tetapi membahayakan petaninya juga, terus membahayakan konsumen juga.
Harapan kita ke depan, pertanian tidak cuma dinikmati oleh kita.
Tapi juga anak cucu kita.
Jangan sampai nanti karena kita terlalu masif bertani yang tidak ramah lingkungan.
Akhirnya anak cucu kita tidak bisa menikmati sektor pertanian.
Karena tanahnya rusak, iklimnya rusak, cuacanya apa namanya.
Keadaan lingkungannya rusak, bagaimana kita menjaga itu.
Di masa COVID, apps inilah yang membantu kami.
Saat semua pasar kami tutup, ekspor kita tidak bisa kita lakukan karena bandara kita lockdown.
Terus hotel restoran tutup juga.
Nah, online ini menjadi solusi luar biasa.
Karena kita bisa delivery langsung kepada teman-teman konsumen di rumahnya masing-masing.
Pundi utama mata pencarian warga Bali mandek seketika. Wisatawan asing tak diperkenankan masuk ke Indonesia. Begitu pula pelancong domestik harus tersekat pembatasan kegiatan masyarakat. Banyak warga Bali kehilangan pekerjaan.
Hal itu juga yang dirasakan Kadek Yudi.
Pria yang akrab disapa Odi ini sudah puluhan tahun bekerja menjadi supir dan pemandu wisata.
Pandemi COVID-19 menjadi satu dari banyak kejadian yang memaksanya gulung tikar.
Ia terpaksa kembali ke kampung halaman dan mencangkul ladang.
Kadang-kadang kalau pariwisata ada bom di Jawa, Bali udah ada imbasnya.
Kadang-kadang di luar negeri ada bom, kemudian imbasnya udah kena di Bali. Gitu.
Bom, terus yang di Kuningan itu juga, terus terakhir Gunung Agung meletus.
Efeknya juga luar biasa kan, kita kalang kabut juga.
Apalagi yang kerja pariwisata itu kadang-kadang dia masih banyak kewajiban-kewajibannya yang harus dipenuhi.
Misalnya cicil mobil dan lain sebagainya, rumah gitu.
Jadi pikirannya kalut gitu.
Pariwisata juga menggerus luasan lahan.
Dinas Pertanian Bali memperkirakan 419,76 hektare sawah beralih fungsi menjadi area wisata setiap tahunnya.
Jadi di Bali ini pariwisata itu hampir menghabiskan pertanian kami.
Karena pariwisata itu identik dengan villa, hotel, restoran, dan lain sebagainya.
Padahal, di saat-saat rentan, pertanian justru yang menjadi penopang ekonomi Bali.
Di masa COVID-19 lalu misalnya, meski pergerakan masyarakat di ruang-ruang publik dibatasi, pengiriman hasil pertanian tetap dilakukan.
Aplikasi yang dikembangkan oleh Gung Weda dan petani muda keren memungkinkan konsumen bisa membeli lewat layanan pesan antar.
Di masa COVID, apps inilah yang membantu kami.
Saat semua pasar kami tutup, ekspor kita tidak bisa kita lakukan karena bandara kita lockdown.
Terus hotel restoran tutup juga.
Nah, online ini menjadi solusi luar biasa karena kita bisa delivery langsung kepada teman-teman konsumen di rumahnya masing-masing.
Itu mendistribusi produk-produk pertanian gitu. Jadi.
Oleh sebab itu kita sebagai orang Bali harus sadar kalau pertanian ini adalah kegiatan yang fundamental yang harus kita jaga.
Sejak 2016, Gung Weda juga mendorong agar pemerintah Kabupaten Buleleng mau membangun sekolah kejuruan yang khusus mendidik anak-anak tentang ilmu pertanian.
Saat ini, di Desa Gobleg sedang dibangun sekolah menengah kejuruan negeri yang nantinya tidak hanya mengajarkan proses bertani di lahan.
Juga pemanfaatan teknologi terbarukan, produksi, serta pemasaran hasil pertanian.
Sebuah terobosan yang mendapat respon.
Positif warga desa. Pasalnya, SMK ini menjadi
SMK pertama yang ada di
Kecamatan Banjar sekaligus.
Sekolah pertanian kedua yang ada.
Di Bali. Meski demikian, jumlahnya.
Perhotelan. Sangat semangat ya.
Karena di sini memang daerah pertanian, hidup sekali.
Yang di sini gitu. Terus.
Ya, anak-anak kenapa kok tamat SMP maunya SMK jurusannya pariwisata.
Terus setelah itu kuliahnya juga pariwisata, kerja juga keluar.
Dan itu salah satu contohnya gitu.
Mungkin itu yang buat pelajaran buat kami ya COVID itu.
Penggunaan teknologi terbarukan dianggap menjadi jurus ampuh.
Yang bisa menarik minat anak muda serta warga Bali pada umumnya.
Agar tidak benar-benar meninggalkan sektor pertanian dan berpangku pada pariwisata.
Setiap doa yang terpanjat, juga tetesan keringat di pelipis Gung Weda.
Bukan semata-mata untuk kepentingannya sendiri.
Bekal teknologi yang ia bagikan kepada petani.
Juga salah satu bentuk ikhtiar.
Merawat keberlangsungan hidup masyarakat Bali.
Saat anak muda kita meninggalkan pertanian, hancur negara ini.
Jadi ayo anak-anak muda Indonesia, kita kembali ke sektor pertanian.
Inilah kekuatan bangsa kita.
Kita punya tanah yang subur, kita punya air yang banyak.
Kita punya iklim cuma dua, musim hujan dan musim kemarau saja.
Kita punya air melimpah.
Kita punya matahari sepanjang tahun gitu.
Ini kekuatan bangsa kita.
Dan ini terbarukan.
Tanam sekarang, tahun depan panen.
2 tahun lagi panen terus.
Jadi inilah kekuatan kita, ayo kita menjadi petani-petani muda.
ketua ketua ketua
Aku